Tinggal di dalam kamar yang sempit memang rasanya nggak manusiawi, namun faktanya banyak banget ternyata yang bertahan bahkan bertahun-tahun.
Tapi apa yang menjadi alasannya?
Nah, kita berbincang dengan sosiolog UI, ada Daisy Indira Yasmin.
Mbak Desi, selamat sore.
Selamat sore, Puspa.
Mbak Daisy sudah sempat ini nggak sih googling atau lihat di lini masa tentang kos-kosan box ini?
Ya, saya sempat sih lihat di YouTube.
Dan kebetulan memang saya juga melakukan penelitian dan pendampingan di kawasan Johar Baru ya.
Nah, ini kan nggak manusiawi ya Mbak Desi.
Tapi kenapa banyak sekali ternyata masyarakat yang ingin menempati tempat tersebut bahkan sampai antri gitu?
Apa yang salah di sistem ini?
Ya, ini pertama masalah kota besar.
Jakarta itu termasuk kota besar dan memang pembangunan juga banyak terpusat di Jakarta.
Dan ini masalah perebutan ruang ya.
Masalah perebutan ruang di kota metropolitan dan khususnya Jakarta gitu.
Sehingga ya itu tadi, karena sumber ekonomi, sumber penghidupan dan lain sebagainya itu banyak di Jakarta.
Jadi orang berlomba-lomba untuk bisa mengadu nasib dan berkompetisi di Jakarta.
Nah, kompetisi ruang ini itu sampai juga ke apa tadi tempat tinggal gitu.
Kecamatan Johar Baru kan termasuk bukan kota pinggiran ya.
Tapi di tengah kota aksesnya gampang ke mana-mana dan pasti orang bersaing untuk dapat tempat tinggal yang murah gitu.
Apa pun kondisinya gitu.
Toh kebanyakan waktu juga mereka habis untuk mencari pekerjaan dan lain sebagainya.
Jadi hanya tempat untuk tidur.
Akhirnya apa saja yang bisa mereka dapatkan.
Sementara itu juga peluang bisnis bagi pemilik rumah kos kosan itu.
Jadi memaksimalkan keuntungan juga apa ya menjadi tujuan gitu.
Jadi numpang tidur, numpang mandi gitu ya Mbak Desi istilah kasarnya.
Tapi harganya 300 sampai dengan 400 ribu.
Kalau menurut saya itu juga masih cukup apa ya?
Nggak pas begitu rasanya dengan kamar yang ukurannya 2 kali 1 meter ini.
Tapi kalau untuk.
Di tengah kota Jakarta Pusat ya itu paling murah, Mbak.
Itu paling murah di Jakarta Pusat.
Mana ada kos-kosan yang apa namanya segitu ya.
Terus kemudian di tengah kota gitu aksesnya.
Jadi itu yang sebenarnya itu peluang itu.
Dan sebenarnya kondisi perumahan di lingkungan tempat tinggal khususnya di Kecamatan Johar Baru.
Termasuk yang daerah terpadat di tengah kota.
Itu memang memprihatinkan gitu.
Nggak usah yang kos-kosan, yang warga biasa tinggal aja.
Itu rumah petak misalnya 3 kali 3 bisa untuk 5 anggota keluarga.
Apa namanya, rame-rame, tinggal di dalam satu 3 kali 3 meter.
Tanpa ada dapur, tanpa ada pemilahan ruang.
Kadang cuci piringnya di luar, mandiin anak di luar gitu.
Kalau mandi juga bisa harus bayar lagi gitu loh.
Nah, itu yang sebenarnya kondisi yang sangat memprihatinkan sekarang.
Mbak Desi, tapi kalau kita bicara soal ekonomi.
Dengan melihat seperti ini kan harusnya masyarakat yang tinggal di kos-kosan box 2x1 bisa mensiasati lah.
Mungkin bisa sama teman sebelahnya atau sama teman di dalam satu rumahnya.
Berempat bisa dapat satu rumah atau kos kosan yang lebih layak begitu.
Apa mungkin ada apa ya?
Self centric atau lebih enak sendirian begitu masyarakat Jakarta urban sekarang?
Ya nggak itu juga sih, Mbak.
Kan belum tentu.
Mencari orang yang sama mau tinggal di satu ruang tapi bukan keluarga.
Keluarga aja bisa ribut, apalagi bukan keluarga gitu kan.
Sama-sama pengadu nasib di Jakarta gitu kan.
Jadi saya rasa nggak semudah itu ya.
Nyewa kos satu atap tapi orang yang berbeda-beda.
Nggak semudah itu.
Oke, jadi masih harus banyak yang ini ya dikaji sebetulnya kenapa masyarakat juga lebih memilih untuk tinggal di tempat yang bisa kita anggap tidak layak.
Sebetulnya untuk ditinggali.
Mbak Desi Indira Yasmin, sosiolog UI.
Terima kasih banyak sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia.